Tidak hanya bahan makanan dan minuman, warga Palu pun juga mengalami kelangkaan BBM.
Setelah gempa bumi dan tsunami yang melanda daerah tersebut.
Banyak warga yang melakukan penjarahan BBM untuk mobilitas mencari keluarga yang hilang.
Kericuhan di SPBU seperti ini terjadi di hampir seluruh wilayah Palu, Sulawesi Tengah.
Sejak gempa magnitudo 7,4 yang disertai tsunami melanda Sulawesi Tengah.
Kelangkaan BBM terjadi di wilayah ini.
Banyak SPBU yang berhenti beroperasi karena bencana juga berdampak langsung pada pengelola maupun karyawan.
Alhasil, warga nekat untuk mencari sisa-sisa BBM dari SPBU yang ditinggalkan.
Mereka membongkar sumur tampungan di SPBU dan menyedot sisa BBM dengan alat kompresor.
Hal ini dilakukan warga karena mereka membutuhkan bahan bakar untuk mobilitas mencari sanak keluarga yang hilang.
Belum diketahui kapan distribusi BBM di Palu.
Akan kembali normal.
Warga Palu juga mengalami kendala jaringan listrik padam.
Sinyal komunikasi yang belum pulih.
Serta tidak adanya makanan dan akses air bersih.
Reza Ramadan, Palu.